Besok yang dari Jakarta ke sini semua.
Kamu harus masak.
Besok aku belanja ke pasar.
Gimana duet maut kalian?
Kita udah gak bisa berduet.
Masing-masing sudah bersolo karir.
Kita kan satu tim.
Kita sudah beda visi dan misi.
Saya ada kebutuhan.
Buat bantu saudara saya.
Yang perlu uang buat berobat.
Buat ke Malaysia.
Kamu mau jadi copet di Malaysia?
Tapi saya belum tahu pasti.
Mau jadi apa?
Itu nanti urusan penyalur tenaga kerjanya.
Kalau ke Malaysia.
Kamu bisa dapat uang banyak.
Belum tahu juga.
Saya bakal dapat pengalaman baru.
Saya jenuh jadi copet, Bos.
Kalau persoalannya jenuh.
Kamu gak perlu ke Malaysia.
Cukup memikirkan gimana mencopet sebagai kegiatan yang menyenangkan.
Apa saya harus nyopet sambil bernyanyi dan menari?
Biar kamu gak jenuh.
Tapi saya sudah janji sama Epa.
Mau ikut ke Malaysia.
Dia yang ngasih ide ke saya soal kerja ke Malaysia.
Oh, jadi motivasi kamu perempuan.
Teteh yang jualan?
Mau nanya aja atau mau beli?
Kalau Teteh yang jualan, saya mau beli.
Iya, saya yang jualan.
Mau nyobain dulu.
Tapi sekarang enggak.
Karena sudah ada Epa.
Jadi mau ikut ke Malaysia?
Ya jadi atuh.
Uangnya sudah ada.
Masih sedang diusahakan.
Setengahnya dulu juga gak apa-apa.
Oke, nanti aku kabarin lagi ya.
Yakin kamu mau ke Malaysia?
Ya, Resti, ada apa?
Jadi mau nolong aku?
Uangnya sudah ada?
Mudah-mudahan hari ini udah ada.
Setengahnya dulu juga gak apa-apa.
Ya, nanti aku kabarin lagi ya.
Pasti perempuan dan bukan saudara kamu.
Kok cantik-cantik jualan cilok?
Emangnya nggak boleh?
Ya boleh aja.
Berarti nggak perlu ditanya.
Kenapa nggak kerja aja?
Memangnya jualan cilok bukan kerja ya?
Maksudnya, kenapa nggak kerja kantoran aja?
Jualan cilok gak gengsi?
Kalau kamu kerjanya apa?
Mau kerja kantoran tapi nggak bisa.
Kenapa nggak jualan cilok?
Saya baru kecopetan.
Kamu nyopet perempuan yang pakai baju merah.
Kamu nyopet perempuan yang pakai baju merah?
Sebentar, lagi diingat-ingat.
Kamu nyopet perempuan yang pakai baju merah.
Kalau mau nyopet, saya nggak pernah merhatiin warna baju orang yang mau saya copet.
Paling cuman merhatiin tasnya.
Sama kira-kira di dalamnya ada dompetnya nggak?
Sama merhatiin situasi dan kondisi.
Memungkinkan buat nyopet atau enggak?
ATM, kartu mahasiswa.
Siswa.
Sudah lapor polisi?
Memangnya kalau saya lapor polisi, dompet saya pasti kembali.
Tapi kan kamu tetap perlu.
Kalau mau bikin KTP baru, ganti kartu ATM kan harus ada surat keterangan dari polisi.
Boleh saya bantu?
Kok kamu mau bantu saya?
Kan kita belum kenal.
Kenalan dulu atuh.